Kan untuk apa namanya, jualan ayam bakar, jualan lalapan dan lain-lain. Karena itu yang saya bisa, yang lain saya nggak bisa. Dimas memang tumbuh dari keluarga sederhana. Orang tuanya yang bekerja sebagai
Sebagai penjual nasi di sebuah pesantren di Lamongan, saat itu hanya berpenghasilan sekitar 700 sampai 900 ribu rupiah per bulan. Agar bisa tetap kuliah, dari menjadi tukang ojek sampai pelayan rumah makan dilakukan.
satu lima ratus bisa lah satu hari untuk dadaan kecuali ada pesanan khusus

Ada, cepat-cepat saya dikirim gitu loh. Sehingga dengan perjuangan yang kayak gitu itu mungkin terus akhirnya dia tergugah. Akhirnya mencari usaha sendiri. Pada 2004, ia melihat peluang di kampus. Ia menawarkan jasa
Catering dengan menu ayam ngimbang Lamongan untuk kegiatan.
Kampus. Agar laku, ia menjual dengan harga sangat miring, Rp2.500 untuk ayam dan Rp3.800 untuk paket nasi ayam. Untuk modal catering, ia mendapat pinjaman dari lima teman.
Kuliah yang digunakan membeli alat-alat dan bahan baku. Meski orang tua membuat usaha makanan, namun Dimas sama sekali tidak bisa memasak.
tanpa melalui pesanan khusus tapi kalau lebih dari itu harus pesan dulu
Itu saya membuka pertama kali ayam bakar Ngimbang dalam bentuk catering waktu itu. Terus buka rombong-rombong gerobak kecil-kecil seperti itu. Akhirnya ya sampai
Sekarang apa namanya berkembang. Ketika itu dengan modalnya berapa? Modal waktu itu hanya ya patungan plus aset waktu itu hanya 4.500.000 waktu itu. Itu sudah banyak waktu itu. 4.500.000.

Bogor. Tapi di Malang, bebek rupanya kurang diminati. Jadi pada 2005, ia mulai menjual bebek di Surabaya di depan pusat grosir Surabaya. Karena masih kuliah, untuk menjaga gerobaknya ia menggaji teman-teman.
nah itu bisa sampai satu lima ratus satu enam ratus seperti itu
tapi itu rasanya lebih enak pak
Beli ayam. Nah, waktu itu, waduh, bagaimana caranya saya supaya mendapatkan omset seperti itu, yang stabil dan lain-lain. Akhirnya waktu itu saya jualan ganti ikan. Tetap jualan ayam bakar, cuma ada menu-menu seperti ikan, ikan bakar, kemudian ikan goreng.
Dan lain-lain, tahu tempe. Nah, itu yang memang untuk apa ya istilahnya menopang usaha saya supaya tetap stabil. Usaha ini membuat kuliah terganggu dan lulus dengan nilai pas-pasan. Selesai kuliah pada 2010, ia juga membuka warung ayam.
Perharinya hanya ada satu atau dua orang yang datang. Namun berkat kegigihan dan kesabaran, Dimas kini telah menuai hasil yang fantastis. Kalau
Sampai dengan saat ini omsetnya udah sampai berapa? Gini.
Jadi untuk kapasitas per hari itu bisa sampai ya berapa ya? 1.500 bisa lah satu hari untuk dadakan, kecuali ada pesanan khusus. Nah, untuk rata-rata penjualan.
Hari untuk cateringnya rata-rata. Ya tinggal ngalikan lagi saja 15.000 kali 500. Paling banyak penjualan perharinya berapa? Kapasitas dadakan itu bisa sampai 1.400, 1.500 itu bisa. Tanpa melalui pesanan khusus. Tapi kalau lebih dari itu harus pesan dulu.
Apa namanya, ada fun bike apa segala macam. Nah, itu bisa sampai 1.500, 1.600 seperti itu. Raminten rasanya lebih enak, Mbak. Bebeknya rasanya lebih nendang, empuk, terus gurih. Jadi begitu kita makan, kita rasanya.

Datang atau singgah untuk menikmati.
Menikmati ayam bakar ngimbang khas Lamongan. Dari Tuban sebenarnya di sini tuh proyek ya Mbak ya. Terus apa sering lewat jalan.
Ayam bakar Ngimbang ini hanya dibuka di Lamongan.
Ia ingin menjadikan ayam bakar Ngimbang menjadi makanan.
Khas kota di Jawa Timur ini.
Namun untuk bebek goreng Rahminton,
Kini sudah memiliki 33 cabang di berbagai daerah.
Tidak hanya di kota-kota Pulau Jawa seperti Jakarta, Bogor, atau Semarang.
Namun juga Malinau dan Tarakan di Kalimantan Utara.
Dari jumlah itu sebanyak 11 cabang milik sendiri dan 22 lain kemitraan.
Para mitra ini membeli merek dagang dan bahan baku dari Dimas.
Semua bebek Rahminton berbentuk gerobak.
Semua bahan baku diolah di Kampung Gundi, Surabaya.
Dari sini, bahan ini dikirim ke seluruh cabang, termasuk Tarakan di Kalimantan.
Mas, kalau Ramit ini juga konsepnya gerobak gini ya?
Ya namanya juga awal mula membuka usaha Mas, Mbak, apalagi mahasiswa.
Pertama pasti kita terkendala masalah modal.
Kita mulai dari nol, kita nggak punya dana, kita ngumpulkan seadanya.
Kalau kita cukup untuk membuat rombong ya.
Ya rombong dulu, jadi harus melalui tahap seperti ini.
Tapi kalau dengan seiring perkembangan bisnisnya sekarang gimana? Dengan konsep gerobak ini, keuntungannya seperti apa, Mas?
Jadi walaupun rombong, kalau rombongnya totalnya 100 gitu kan untungnya juga banyak, Pak.
Kalau sistem promosinya gimana?
Lewat tradisional atau seperti apa?
Sosial media, gimana, Mas?
Kalau sosial media saya nggak terlalu.
Jadi kita langsung saja ke
Pusat-pusat keramaian, misalnya pusat perekonomian di Surabaya, di PGS, Pasar Turi.
Itu kan orang dari berbagai wilayah yang ada di Indonesia untuk pulaan, untuk jualan, dan lain-lain.
Nah, itu kesempatan kita untuk mengenalkan bebek goreng asli Surabaya.
Dimas menjanjikan satu gerobak bebek Rahminton bisa balik modal dalam 3 hingga 6 bulan.
Kini dalam satu hari minimal produksinya adalah 900 potong yang dijual dengan harga Rp10.000 hingga Rp25.000.
Ini seberapa banyak sih yang dominan yang mana nih?
kalau dominan relatif ya tergantung permintaan

Permintaan.
Nah, kalau ayam bakar Ngimbang itu memang lebih banyak terfokus kepada pesanan.
Jadi pesanan untuk acara-acara.
Seminar, rapat, dan lain-lain. Kalau bebek goreng itu kita menyediakan apa ya?

Menyuplai bahan baku kepada restoran-restoran yang membutuhkan.
Jadi misalnya dari Jakarta ada restoran yang memang butuh bahan baku bebek, itu bisa kita supply.
Dengan harga yang memang relatif terjangkau.
Berapa banyak nih Mas untuk omsetnya? Oke, kita hitung aja misalnya per hari nih.
Kalau per hari katakanlah untuk mencukupi semua itu kita butuh 900.
Potong untuk semua cabang yang ada. Bebek. Nah, kalau harganya katakanlah 10.000, berarti 10.000 kali Harganya?
Ya begitulah. Satu hari. Lalu untuk bebek ayamnya, ayam bakar Ngimbang nih? Kalau ayam bakar Satu hari?
Ngimbang itu kan semi catering ya Mbak ya. Jadi kalau misalnya ada pesanan katakanlah 500, 500.
Box gitu ya, 500 kotak, itu harganya di sana lebih mahal daripada sini. Jadi di sana itu harganya 19.
Untuk ayam kampung, 15.000 untuk ayam broiler atau ayam potong. Nah, itu tinggal ngalikan.
Saja 500 kali 15.000. Paling banyak sehari bisa sampai berapa nih, Mas? Kapasitas per hari 1.500 untuk.
Untuk apa namanya, dadaan dan lain-lain, kalau lebih dari itu bisa lewat pesanan khusus. Jadi kita
Persiapkan terlebih dahulu. Oke, selama ini yang paling banyak sampai berapa pesanan? Yang terbanyak ada pernah.
Pernah, 3.000 pernah. Satu hari ya?
Dengan prinsip bisnis kuliner tak pernah redup, Dimas yakin akan terus melakukan pengembangan.
Bisnis. Belajar untuk lebih baik dalam bisnis tidak hanya didapat dari sosok terkenal. Kompetitor bagi
Dimas bukanlah sosok musuh, namun dianggap sebagai rekan yang bisa dijadikan model pembelajaran dan
Mitra kerja. Kalau untuk yang ayam bakar sendiri kita sudah siapkan lahan, jadi nanti rencananya kita mau
Buka semacam restoran atau wisata kuliner yang di mana nuansa yang pertama khas Kabupaten.
Lamongan banget. Kemudian berada di pedesaan yang sejuk dengan adanya taman, kemudian tambak untuk.
Wisata keluarga, kolam pemancingan, dan lain-lain. Kalau untuk bebek goreng Raminten sendiri ada.
Beberapa apa namanya, ada beberapa rencana sih memang seperti itu. Contohnya kita akan membuka.
Apa ya istilahnya, membuka kemitraan, tapi kita.
Fokuskan untuk restoran yang skala menengah ke atas. Kalau untuk rombong dan lain-lain untuk.
Sementara kita tutup dulu karena permintaannya terlalu banyak. Jadi kita seleksi, kita fokus yang
Gede-gede dulu kita kerjakan. Kemudian dengan sistem pengiriman ekspedisi yang sangat berkembang.
Di Indonesia itu mendukung untuk pengiriman bahan baku. Jadi kalau misalnya ada restoran.
Yang memang membutuhkan bahan baku dari kita, itu bisa kita siapkan, kita suplai.
Jadi kalau mereka cocok dengan harga kita, bahan baku kita sesuai dengan kualitas yang mereka inginkan.
Ya kita bisa kirim. Dimas juga terjun langsung untuk menjaga cita rasa makanan, seperti bumbu.
Hijau yang merupakan ciri khas bebek goreng Raminten. Raminten rasanya lebih enak, Mbak. Bebeknya rasanya lebih
Nendang, empuk, terus gurih. Jadi kayaknya ayamnya, bebeknya itu udah dibumbuin duluan. Jadi begitu.
Kita makan, kita rasanya lebih terasa gitu. Terus apalagi sambelnya ya, sambelnya yang
Hijau-hijau, saya nggak tahu itu bahannya dari apa, tapi begitu dimakan itu rasanya beda dengan.
Yang lain lah, yang jelas itu nendang sekali gitu. Pas antara bebeknya itu sama bebek sama ini.
Sama bumbunya itu. Sedang untuk menggenjot popularitas, ia memasang slogan sebagai bebek.
Goreng terenak di Indonesia. Nama Rahminton pun berarti murah dan tentu enak. Nah, Mas, ini
Kalau saya lihat di bebek goreng Raminten ini ada klaimnya Mas nih, atau gimana nih? Oh, iya. Bebek goreng terenak Terenak.
Indonesia. Kata-kata bebek goreng terenak se-Indonesia itu sebenarnya bukan kita menyombongkan.
Diri enggak. Jadi selama ini kita selalu apa ya istilahnya bersikap terbuka. Jadi kita menerima saran.
Masukan apa segala macam untuk menciptakan bebek goreng yang bagaimana terenak menurut konsumen. Jadi
Kita selalu berubah-ubah apa namanya rasanya, tapi dalam hal yang positif. Kita selalu berinovasi agar
Rasanya itu menjadi bagaimana caranya menjadi bebek goreng yang paling enak di Indonesia. Walaupun belum. Jadi kita
Terus berusaha sekali. Jadi selalu studi banding. Iya, itu merupakan motivasi kami untuk selalu berinovasi. Oke, kalau gitu saya
Langsung aja cobain. Katanya Mas, bebek goreng terenak se-Indonesia.
Bisnis itu sedikit makan, sedikit tidur, dan hemat. Jadi hidup biasakan hidup pas-pasan itu. Yang.
Paling mudah untuk kita lakukan.
Tanggung jawab sosial dalam bisnis selalu dipegang teguh oleh Dimas. Selain menjalankan bisnisnya, ia juga
Sibuk memberikan pelatihan kewirausahaan. Bahkan anak didiknya yang kini di bangku sekolah menengah atas sudah memiliki produk yang siap dipasarkan.
Yang saya dapatkan dari Mas Dimas itu adalah ilmunya. Mas Dimas itu kayak ngajari saya gimana sih caranya kamu tuh bisa menjadi seorang entrepreneur muda dengan tips dan trik. Kayak misalnya Mas Dimas itu ngasih materi, materinya tuh kayak serupa kayak misalnya bagaimana kamu bisa memasarkan produkmu, habis itu bagaimana kamu bisa menghitung analisa finansial dari produkmu, kayak gitu-gitu. Materi untuk bagaimana sih kamu bisa menjadi seorang entrepreneur muda gitu.
Dukungan keluarga merupakan hal penting bagi Dimas untuk tetap kuat menjalankan bisnis.
Ibunya menjadi inspirasi menjalankan bisnis kuliner.
Sebab sang ibu pernah berjualan makanan dan kue dalam skala kecil.
Sedang logo Rahminton pun mengambil wajah adiknya.
Waktu itu sebenarnya spontan aja sih Mbak kayaknya ya.
Mau nggak? Soalnya cuman ini aja kok, buat wajahnya aja yang dipakai kayak gitu.
Kan Mbak. Ya udah waktu itu, aduh kayak apa ya udahlah seadanya, cuman senyum aja ya, alhamdulillah sih udah.
Jadi sampai sekarang pun juga masih dipakai.
Gitu aja sih, Mbak.
Gimana jadi ikonnya di BB Raminten?
Kalau jadi ikonnya sih.
Cuman kadang pas lewat aja, loh itu wajahku gitu aja sih.
Paling ya ada senangnya juga sih.
Cuman kadang kok aku kok jelek, kok apa kadang.
Kayak gitu aja sih.
Cuman ya alhamdulillah masih dipakai logo sampai sekarang.
Ia juga sangat memperhatikan karyawan.
Menurut Dimas, karyawan merupakan aset penting sebuah bisnis sehingga harus diperhatikan kesejahteraannya.
Tidak hanya sekedar menggaji, namun ia juga kerap mendorong para karyawan untuk maju.
Kalau sekarang ini karyawan sudah ada berapa?
Dan apakah ada kriteria khusus untuk memilih karyawan?
Kalau untuk cabang ayam bakar Ngimbang sendiri yang ada di sini itu saya punya berapa ya?
Ada 9 karyawan yang aktif.
Terus ada yang karyawan yang tidak tetap.
Itu juga ada.
Untuk kriteria sendiri, saya benar-benar apa namanya.
Memilih dari masyarakat yang memang sangat membutuhkan.
Jadi mulai ada janda seperti itu yang tidak memiliki suami atau mereka membutuhkan pekerjaan.
Sedangkan mereka harus menghidupi putranya.
Nah, itu yang saya memang saya apa namanya saya utamakan orang-orang berkebutuhan seperti itu.
Nggak takut gitu karena mereka banyak permasalahan dan akhirnya berpengaruh kepada pekerjaan atau produksi?
Dengan adanya usaha ayam bakar.
Ngimbang sendiri itu merupakan sebuah problem solving.
Di mana mereka itu datang ke sini dengan berbagai macam permasalahan.
Tapi ketika mereka bisa bersosialisasi di sini.
Kemudian saya memberikan beberapa arahan-arahan.
Akhirnya secara perlahan-lahan permasalahan yang ada di rumahnya masing-masing itu malah selesai.
Karena memang adanya kestabilan pemasukan dan lain-lain.
Salah satu karyawan Dimas adalah Suparmi.
Wanita asal Lamongan ini sudah 5 tahun bekerja menjadi juru masak di Ayam Bakar Ngimbang.
Ketika bergabung, ia adalah seorang janda yang memiliki dua anak.
Merasa kasihan gitu kan, Mas Dimas sama janda-janda itu.
Jadi diberikan pekerjaan di sini, suruh kerja di sini saja gitu.
Ya akhirnya kerja sampai sekarang ini.
Juragan juga nggak terlalu mengekang kita gitu.
Seneng gitu kerja di sini.
Karyawan lain pun menyatakan hal serupa.
Mereka menyatakan mereka merasa sebagai sebuah keluarga.
Kalau yang saya rasakan tuh di sini nyaman, enak, gak ada.
Ya rasa apa yang kasar-kasar tuh nggak ada.
Di sini tuh dianggap keluarga semuanya.
Harapan saya depannya sih mau buka sendiri.
Madura, buka cabang sendiri ya.
Sama nama itu Rahminton juga.
Berkat kerja kerasnya, Dimas telah meraih berbagai penghargaan kewirausahaan.
Seperti pemenang pertama Wirausahawan Muda Mandiri 2019.
Oleh Himpunan Pengusaha Muda Indonesia.
Bisnis itu sedikit makan, sedikit tidur, dan hemat.
Jadi hidup biasa kan hidup pas-pasan.
Itu yang paling mudah untuk kita lakukan.
Jadi sedikit tidur itu memperbanyak waktu kita.
Jadi aktivitas kita dengan keluarga, dengan customer, dengan karyawan, dengan bisnis itu semakin panjang.
Kemudian sedikit makan itu akan meringankan tubuh kita untuk bergerak.
Dan biasakan hidup pas-pasan.
Jadi di dompet itu biasakan untuk tidak menaruh uang yang banyak, dalam jumlah banyak.
terima kasih dimas
terima kasih dimas
terima kasih dimas
terima kasih dimas
terima kasih dimas
terima kasih dimas
terima kasih dimas
Dengan cara hidup itulah, Dimas meyakini dapat hidup lebih produktif dan tidak konsumtif.
Sehingga berdampak pada perkembangan bisnisnya yang terus melejit.
terima kasih dimas